Seperti inilah aksi nekat Bupati Lebak Iti Octavia Jayabaya.
Memberhentikan puluhan truk muatan tanah yang melintas di Jalan Raya Kampung Pasir.
Desa Asih, Kecamatan Curug Butung, Kabupaten Lebak, Banten pada Selasa sore.
Bupati Lebak lalu meminta sopir serta kondektur untuk turun dari truk.
Bupati Iti geram dengan aktivitas truk tanah yang melintas di jalan tersebut.
Tanah yang berjatuhan sering membuat jalan raya menjadi licin ketika hujan turun.
Akibatnya banyak pemotor jatuh.
50 miliar ada dirusak ku dararia. Jalan ieu licin ku dararia. Jembatan aing rusak dararia.
Kekesalan Iti bertambah lantaran infrastruktur jalan serta jembatan yang dibangun.
Dengan anggaran miliaran rupiah rusak.
Akibat tak kuat menahan beban kendaraan yang melebihi tonase.
Mendapat teguran dari Bupati Lebak, sopir truk berdalih telah mendapat izin.
Dari Dinas Perhubungan Kabupaten Lebak.
Pak, ini muatan tanah mau dibawa ke mana?
Cimundo, Cimundo Tangerang.
Buat proyek apa?
Terus ini bawa SIM apa enggak?
Sebenarnya ditahan ku bos.
Bos katanya.
Setelah melakukan penyetopan truk, Bupati Lebak, Idi Octavia Jayabaya langsung mengecek.
Lokasi galian tanah yang berada di Desa Lebak Asih untuk mengetahui langsung kondisi lokasi galian.
Jika diketahui tidak berizin, Bupati Lebak akan menutup lokasi galian dan memproses secara hukum.
Adi Mazda, Lebak, Banten.